Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan menggelar open house di hari pertama Lebaran.
Masyarakat umum bebas untuk bersilaturahmi dengan mantan Gubernur DKI Jakarta ini.
Masyarakat terpantau mengantre di depan pendopo Anies Baswedan di kawasan Lebak Bulus, Jakarta.
Menit sebelum jadwal open house.
Jadwal open house bersama Anies Baswedan berlangsung dari pukul 3 hingga 5 sore.
Di dalam pendopo, Anies Baswedan bersama sang istri Ferry Farhati menunggu dan menyambut warga dengan bersalaman dan berfoto.